Lebih dari 8 kg sabu senilai 10 miliar rupiah Rabu siang dimusnahkan petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur.
Narkoba tersebut merupakan sitaan dari 6 bandar besar yang memiliki jaringan internasional.
Barang bukti sabu yang dimusnahkan BNNP Jawa Timur Rabu siang ini total seberat 8 kg senilai 10 miliar rupiah.
Barang bukti tersebut hasil operasi selama 2 bulan dari tiga jaringan bandar dan peredaran narkotika internasional asal Malaysia.
Dari tiga jaringan tersebut, petugas berhasil menangkap hidup 6 tersangka dan 3 tersangka lainnya ditembak mati.
Besarnya barang bukti yang dimusnahkan tersebut membuktikan jika hingga saat ini Surabaya masih menjadi salah satu kota tujuan peredaran narkoba di Indonesia.
Kilo lebih dari tiga tempat.
Yang satu itu sisa kaitannya dengan masalah tahun
2017 ya, itu di Mojokerto yang tertangkap di Madura.
Salah seorang tersangka yang berhasil ditangkap BNNP Jawa Timur adalah pria berinisial Z yang diamankan saat turun dari pesawat di Bandara Juanda, Surabaya.
Tersangka yang berangkat dari Malaysia ini menyembunyikan dua bungkus sabu seberat 134 gram di dalam duburnya.
Tersangka mengaku mendapat upah 20 juta rupiah.
Untuk sekali antar paket sabu.
BNNP Jawa Timur berjanji akan menindak tegas pelaku peredaran narkoba di Jawa Timur dan tak segan akan melakukan tindakan tegas.